Di tengah pandemi dan juga bulan puasa memang cukup sulit untuk mencari takjil dan tentu memaksa.
Keluarga akhirnya masak bersama-sama. Nah, saya ingin mengetahui nih, salah satunya ada Bu Nur.
Asia Uno yang mau sharing sebenarnya gimana sih kita mengakali takjil supaya nggak jajan dan
Menunggu abang-abang di luar sana. Bu Nur, Assalamualaikum Ibu, apa kabar? Waalaikumsalam, Mbak Sisi.
Baik. Alhamdulillah. Ibu, ini aku mau nanya dong Bu, kalau lagi bulan puasa gini, gimana nih Bu? Yang
Paling dikangenin takjil apa sih, Bu, sebenarnya? Ya, pokoknya yang dikangenin sih biasanya jajanan.
Abang-abang ya. Nah, Ibu mau bikin apa nih, Bu? Ini mau bikin kurma pakai keju ya. Biasanya tuh kan kalau
Mau buka tuh kita senangnya tuh pakai kurma. Kurma ya, harus itu wajib ya. Ibu pakai keju kenapa, Bu?
Karena supaya nggak terlalu manis. Oh.
Jadi emang beda jadinya rasanya.
Karena ini memang resep dari mama ya.
Jadi itu benar-benar enak.
Kalau pakai keju tuh rasanya beda deh pokoknya.
Jadinya memang kita maunya something different ya.
Tapi enak emang jadinya tuh kombinasi.
Jadi tinggal dimasukin ke tengah.
Saya baru tahu nih, Bu.
Tapi Bu, walaupun kangen dengan abang-abang tukang gorengan,
Ini saya lihat ada banyak gorengan juga ini.
Ini beli ya di UKM.
Kan mereka jualannya sekarang frozen ya.
Nyediain mereka tuh udah punya yang frozen.
Jadi kita nggak perlu repot ya.
Tapi jangan lupa loh.
Kalau buka tuh harus air putih sama lemon. Ya.
Karena ini yang bikin infused water sehat jadinya.
Apa tuh hikmahnya?
Kira-kira yang bisa diambil, Ibu? Jadi kita semua saling tukar.
Kirim-kiriman gitu kan.
Karena kan di bulan puasa itu pahalanya berlipat ganda.
Jadi kita berlomba-lomba untuk memberikan makanan.
Apalagi kepada para duafa ya.
Jadi alhamdulillah sejak COVID-19.
Kami sekeluarga tuh sekarang Bang Sandi dan saya juga.
Sama Sulaiman bisa lebih banyak spend time ya.
Jadi saling support ya.
Dan saling mengingatkan.
Untuk supaya bisa lebih menjalankan.
Pola hidup sehat.
Terima kasih, Ibu.
Kita akan coba bagaimana kurma keju.
Nanti infused water yang tadi baru saja dibikin.
Dan tentunya ada banyak sekali ini.
Takjil. Kalau begitu izinkan kami juga untuk menunggu berbuka puasa.
Riki Maulana, Jakarta.